Masih bersama kami jika kita berbicara mengenai bagaimana cara mengabdi kepada negara, kepada masyarakat, kepada sesama.
Mungkin kita bisa mencontoh sosok yang satu ini.
Karena ada seorang prajurit TNI bernama Sertu Sanija yang mendedikasikan dirinya sebagai penggiat donor darah di Cirebon, Jawa Barat.
Ya, berawal dari peristiwa meninggalnya anggota keluarga setelah kesulitan mendapatkan pendonor.
Sertu Sanija ini berjuang mengumpulkan kantong-kantong darah untuk para pasien di sejumlah rumah sakit.
Khususnya bagi pasien talasemia.
Sersan Satu Sanija, juga seorang tentara.
Sebagai prajurit, mestinya ia ada di garis depan.
Namun, saat negara sedang tidak berperang,
Ia tetap menjalankan tugasnya sebagai prajurit di tingkat pemerintahan desa.
Sertu Sanija sehari-hari adalah bintara pembina desa.
Sebagai Babinsa, Sanija kerap berkeliling desa.
Pendampingan yang biasa dilakukan seorang Babinsa memang bermacam-macam.
Misalnya, di bidang pertanian.
Namun Bintara yang satu ini memilih lain.
Ya, Sersan Satu Sanija memilih bertugas sebagai bintara pencari darah.
Sebuah aktivitas sosial yang sudah dilakukannya sejak.
Ia bertugas di Kalimantan Timur hingga tahun
2010. Prajurit Tentara Nasional Indonesia tidak mengenal menyerah.
Saat ini ia bertugas di Komando Rayon Militer 2007 Plumbon, Kabupaten Cirebon, Jawa Barat.
Sebagai Babinsa, ia membina dua desa di wilayahnya, yaitu Desa Danamulya dan Gombang.
Di markas ini, Sanija adalah bagian dari prajurit garda depan yang bersentuhan langsung dengan masyarakat.
Saya selaku di luar dari tugas pembina di desa.
Saya menyempatkan waktu untuk bersosialisasi kepada masyarakat.
Kemudian direspon, diterima, dan saya menindaklanjuti untuk mengadakan koordinator donor darah.
Sementara ini alhamdulillah luar biasa.
Kabupaten kota saya pegang.
Di kota mempunyai 1.500 pendonor aktif, yang kabupaten 8.000 pendonor aktif.
Sertu Sanija semakin proaktif mencari calon-calon pendonor darah.
Aktivitas sosialnya ini tidak datang begitu saja.
Titik baliknya terjadi saat ia bertugas di Kalimantan Timur.
Saudara istrinya mengalami masa kritis di rumah sakit.
Darah yang tak kunjung datang mengakibatkan keponakannya meninggal dunia.
Selisih hanya 5 menit sejak kepergian saudara istrinya itu dengan datangnya kantong darah.
Bagi Sanija, peristiwa ini begitu menyakitkan.
Sekaligus membangkitkan keinginan untuk membantu sesama yang membutuhkan darah.
digeraknya mentang mentang tentara
digeraknya mentang mentang tentara
digeraknya mentang mentang tentara
Dikiranya mentang-mentang tentara.
digeraknya mentang mentang tentara
Emosi yang luar.

Ternyata di balik itu kita menyadari diri.
Kita juga nanti kembali ke semula.
Yaitu ke masyarakat biasa.
Jadi waktu itu langsung saya buang jauh-jauh.
Tidak ada gunanya kita emosi.
Dan untuk kelanjutannya.
Ya mungkin kita cross check diri.
Karena kita sebagai manusia biasa.
Tidak lepas dari luput salah dan dosa.
Akhirnya begitu yang emosi itu.
Tidak terkendali, akhirnya saya sadar diri, oh begini, yang membutuhkan darah ternyata susah sekali mendapatkannya.
Sanija tidak mau kejadian seperti itu terulang lagi.
Ia paham betul bagaimana orang yang membutuhkan darah benar-benar harus dilayani.
Bersama PMI Kabupaten dan Kota Cirebon, ia terus mengumpulkan darah.
Mendekati calon-calon pendonor dan melakukan sosialisasi langsung ke lokasi.
Sejauh ini, Palang Merah Kabupaten Cirebon terus mengumpulkan target kantong darah per bulan.
Di antara kantong-kantong darah yang terkumpul, ada peran Sanija di dalamnya.
Samija punya harapan besar.
Suatu saat kebaikannya menular, menginspirasi, dan mampu memperkuat jiwa sosial.
Khususnya bagi warga Cirebon.
Khususnya kabupaten, kota, dan Cirebon Kabupaten.
Itu mudah-mudahan muncul seperti Sanija yang sekarang ini.
Jangan Sanija yang satu ini.
Muncul sanija-sanija yang lain.
Karena sifatnya untuk sosial dan kemanusiaan tidak ada batasnya.
Tidak ada hentinya.
Tergantung kita niat batinnya.